Jelang Hari Raya Idul Fitri, saatnya bersih-bersih dan mempercantik rumah.
Mendekorasi dan menata rumah bisa menjadi tantangan dan kesenangan tersendiri.
Seperti yang dilakukan Ayu.
Ibu rumah tangga yang satu ini memang gemar mendekorasi rumah saat hari raya.
Temanya pun berbeda-beda.
Tahun ini Ayu memilih gaya Timur Tengah sebagai tema hiasan rumahnya.
Iya, senang juga sih beli-beli yang seperti itu gitu.
Ngumpul-ngumpulin, tapi yang tahun lalu sih nggak dipakai lagi.
Harus beli lagi yang baru.
Biar nuansanya lain lagi.
Bersama putrinya, mereka menghias ruang tamu rumah mereka.
Stoples kue-kue cantik dan pernak pernik pajangan bernuansa Timur Tengah dipasang.
Warna emas jadi warna dominan yang dipilih Ayu dan keluarganya tahun ini.
Sebenarnya banyak banget yang bisa kita lakuin selama kita pandemi ini ya.
Bisa banget waktu luang yang kita gunakan itu bikin dekorasi Lebaran.
Desainer interior makai.co Putro Widodo Jati memberikan tips untuk memerindah rumah menjelang Lebaran.
Tentukan budgetnya dulu.
Berapa banyak yang mau di-spend untuk dekor Lebaran ini dan apakah sistemnya permanen atau tidak.
Lalu untuk saran kedua, mungkin kita baiknya menyarankan karena dekor Lebaran itu mungkin agak festif.
Kita sarana juga mungkin jangan Dan
Nol ya.
Ya, seasonal. Kita mungkin sarannya jangan ambil dekor yang permanen ya. Mungkin bisa main di lukisan-lukisan. Ya. Dekoratif.
Items, iya.
Lalu mungkin ganti sarung bantal, beli lilin-lilin, lalu benda-benda kecil lain deh yang sifatnya menyenangkan dan dekoratif.
Karena ada larangan mudik Lebaran tahun ini, silaturahmi dengan teman dan keluarga biasanya dilakukan melalui video call.
Putro juga menyarankan untuk fokus terhadap satu sisi rumah saja sebagai backdrop silaturahmi online.
Dia Ayu Lestari, Denny Irvan, Jakarta.